Ini adalah surat perjanjian antara aku dan bapakmu.
Dan kalau bapak kamu tidak sanggup melunasi utang-utangnya.
Maka halaman rumah kamu akan menjadi milikku.
Jadi gimana, Kak?
Sampean juga tak pinjamin duit.
Tak kasih utang.
Bisa jadi tak utang juga.
Tapi satu syaratnya.
Apa itu, Kak?
Tak rapi dari bojoh.
Ya.
Enggak.
Iya, gue lagi mau ke situ tuh, distro yang di situ tuh.
Kayaknya lebih bagus deh barangnya.
Ya ampun ya, enggak ya. Lo tuh harus belanja di situ.
Lagi pada diskon semua nih, lihat deh.
Ya kan kita aja belanja banyak banget.
Ah, gue gak punya duit lagi nih.
Apa emang bener-bener lo gak punya uang ya?
Ya enggak lah.
Cuman masalahnya tuh.
Masalahnya gue nggak bawa dompet.
Jadinya gue gak bawa uang.
Kan bisa minjem duit gue dulu.
Ya nggak enak lah, masa gue minjem uang.
Ya ampun ya, nggak apa-apa kali, kita kan temen ya nggak?
Ayo kita.
Katanya kakak lu mau
Pak, tenang.

Bapak saya itu juragan angkot.
Gak mungkin gak bisa bayar ini semua.
Telepon yang lu kasih sudah diputus.
Tunjukin lu malu.
Harus bayar.
Lu kentut.
Lo harus bayar.

Iya. Mari, Non. Habis belanja ya, Kak? Iyalah, emang kau pikir aku habis ngapain? Ya. Ih, anak kecil mau tahu aja sih. Ntar kalau ketahuan Kak Fatimah, kakak dimarahin loh. Emang Kak Fatimah harus tahu, soalnya ini kan ngutang. Apa yang Mas kakak tahu?
Tadi pagi Kak Fatima ngasih uang ke aku cuma sedikit, jadi aku harus pinjam uang teman aku untuk belanja.
Sebaiknya.
Apa? Balikin? Ayah.

Juga. Bukan gitu. Ya kalau kakak nyuruh aku untuk
gak bayar tau
ini gak salah pak
Temen aku sama aja artinya kakak.
Permalukan aku.
Iqbal. Kenapa dengan adik saya, Pak?
Lu tanya aja sendiri sama anaknya, ha? Kamu ngapain, Bang? Iqbal.
Tapi juga dari dalam. Kenapa?
Aku nggak boleh nangis.
Kalau aku lemah.
Gimana dengan adik-adikku?
Seandainya ada Mas Dewo.
Kamu habis pergi sama anak itu ya?
Tapi nggak mau tahu.
Mau namanya Dewo kek, Dewi kek.
Abi udah bilang sama kamu ya.
Abi nggak suka kamu bergaul sama pengangguran begitu.
Dia lagi nyari kerjaan.
Alah, nyari kerjaan melulu.
Kapan dapatnya? Kapan dapatnya?
Itu mau insinyur kek, mau sarjana kek.
Itu nggak ada masalah.
Yang penting punya penghasilan.
Kalian berdua sudah 2 bulan.
Menunggak uang pembayaran.
Dan ini sudah mau masuk pembayaran.
Ini surat pengantar.
Kasihkan kakak kalian.
Boleh masuk kelas lagi.
Terima kasih, Pak.
Emang enak nggak bisa bayar SPP.
Mendingan jadi supir angkot.
Naik Metro Mini.
Ini mau ke mana sih, Tan?
Kamu tenang aja ya, Fatima.
Nanti juga kamu akan tahu.
Kak, kak, kak, kak.
Mana, Kak?

aku mau pulang
aku mau pulang
Itu adalah denah tanah kamu.
Dan area itu akan berganti kepemilikan.
Apabila kamu tidak sanggup melunasi hutang-hutang bapakmu.
Kalau ini benar denah halaman rumah saya.
Jadi milik Bapak.
Ini adalah surat perjanjian.
Antara aku dan bapakmu.
Dan kalau bapak kamu tidak sanggup melunasi utang-utangnya.
Maka halaman rumah kamu akan menjadi milikku.
Saya nggak percaya.
Apa ini sudah sah secara hukum?
Ini sah secara hukum, Fatimah.
Pak Prakoso ini sengaja mengajak kamu ke kelurahan.
Sekaligus untuk mengganti balik nama atas akta ini, Fatimah.
Itu pun kalau kamu gak sanggup bayar utang-utang bapak kamu.
terima kasih pak